Keputusan ini diambil Basarnas setelah memastikan lokasi tenggelamnya kapal.
Namun proses pengangkatan jenazah sangat sulit.
Hari proses pencarian kapal motor Sinar Bangun.
Basarnas harus menghadapi kendala berarti.
Alasannya, bangkai kapal motor Sinar Bangun tenggelam di kedalaman 455 meter di perairan Toba.
Ketiadaan alat untuk mengangkat bangkai kapal menjadi kendala.

Masa pencarian telah memasuki hari terakhir.
Setelah sebelumnya dua kali penambahan waktu, masing-masing 3 hari.
Basarnas memutuskan kembali menambah perpanjangan masa pencarian.
Sejauh ini, tim SAR gabungan baru pada tahap mengaitkan tali di bangkai kapal.
Menggunakan Remotely Operated Vehicle atau ROV.
Bantuan Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi.
Keputusan untuk menarik tali agar dapat mengangkat bangkai kapal.
Tak serta-merta dapat dilakukan.
Risiko jasad rusak menanti.
Karena itu, pemerintah Kabupaten Simalungun akan melakukan pendekatan kepada keluarga korban.
Karena keluarga ini kan sudah ada di mana-mana, bukan di sini semua ya.
Lainnya itu mungkin udah ini.
Saya tadi udah ngomong dengan Kadis Sosial.
Supaya keluarga korban ini kita mau kumpulkan.
Apa yang harus kita jelaskan kepada mereka?
Risiko. Seperti yang kita katakan tadi.
Bisa aja di Garut ini ditarik.
Tapi kan bisa hancur jenazah ini.
Mau nggak keluarga korban?
Kalau tidak mau, ya kita berupaya kan.
Tapi kalau seandainya tidak ada jalan, tidak ada jalan pahit.
Contohnya ditarik nggak bisa kapal ini, tahu-tahu.

Yang perlu apakah keluarga korban rela?
Lewat koordinasi dengan Komite Nasional Keselamatan Transportasi (KNKT).
Basarnas diberi informasi tentang robot yang dapat mengangkat bangkai kapal.
Robot itu dimiliki salah satu instansi di Surabaya.
Namun keputusan untuk memakai robot itu belum diambil.
Roni Satria, Simalungun.
Untuk mengetahui perkembangan terkini terkait kelanjutan proses evakuasi korban,
Tenggelamnya kapal KM Sinar Bangun V.
Sudah ada rekan kami koresponden CNN Indonesia,
Roni Satria yang berada di Kabupaten Simalungun, Sumatera Utara.
Roni, bagaimana kelanjutan proses evakuasi kapal?
Selamat pagi Rian dan Fani.
Benar sekali bahwa Basarnas kembali memperpanjang masa pencarian.
Untuk ketiga kalinya penambahan ini.
yaitu selama tiga hari follow up menit dari s schluss
Terhitung sejak hari ini hingga Selasa 2 Juli, maksud saya 3 Juli 2000.
Keputusan ini diambil mengingat sejak 13 hari yang lalu pencarian yang dilakukan.
Dan upaya tim SAR gabungan yang mengetahui bagaimana lokasi dari KM Sinar Bangun ini.
Berada di kedalaman 455 meter di Danau Toba.
Ini yang merupakan menjadi satu kesulitan ataupun kendala utama.
Setelah mengetahui lokasi tersebut ataupun setelah juga melihat dengan menggunakan ROV.
Atau Remotely Operated Vehicle, di mana terdapat citra ataupun gambar video.
Gambar-gambar jenazah ataupun yang menyerupai jenazah dan juga bangkai kapal.
Yang menjadi kendala adalah bagaimana cara mengangkatnya.
Nah, kemarin Bupati Simalungun selaku perwakilan dari masyarakat JR Saragih.
Ikut bersama dengan Basarnas yang juga ada Deputi Bidang
Operasi dan Kesiapsiagaan Brigjen TNI Nugroho Budi Wirianto.
Melihat langsung bagaimana proses ROV ini mengambil gambar.
Dan kemudian memasangkan tali ke salah satu bahan ataupun bangkai kapal seperti itu.
Dan melihat sulitnya cara mengangkat ini, kemudian JR Saragih berusaha untuk melihat.
Untuk nantinya bisa menyampaikan kepada pihak keluarga khususnya.
Karena nantinya ini yang akan menjadi permasalahan baru.
Bila dipaksakan dengan mengangkat menggunakan.
Setali tersebut dan akhirnya dijaring dengan pukat harimau.
Tentunya akan beresiko terhadap jasad-jasad yang tadinya utuh.
Tentu saja bisa beresiko karena dengan arus yang begitu deras.
Di kedalaman 455 meter di bawah air.
Dan tentunya akan bisa menjadi terpecah belah ataupun berceceran seperti itu.
Termasuk juga bagaimana apakah keluarga menerima kondisi jasad yang tentunya tidak utuh lagi.
Nah, ini yang akan disampaikan kepada pihak keluarga.
JR Saragih saat ini masih berencana untuk mengumpulkan pihak keluarga.
Sesegera mungkin untuk bisa nantinya menyampaikan hal tersebut.
Opsi pertama adalah bagaimana mengangkat jenazah tersebut dengan resiko yang tadi saya sebutkan.
Kemudian yang kedua, bila kemudian keluarga merasa hal tersebut sulit untuk diterima nantinya.
Maka tentunya opsi kedua adalah dengan merelakan.
Yang tentu saja kalau merelakan kita lihat tentunya tidak ada lagi proses pengangkatan. Dan 3 hari inilah menjadi
Pertimbangan baik dari sisi tim SAR gabungan termasuk juga dari pihak keluarga.
Karena Basarnas sendiri saat ini tengah berkoordinasi terus untuk bagaimana memikirkan cara mengangkat.
Kalau kita lihat ketiadaan alat menjadi kendala utama selama ini, Rian dan Fani.
Yang selama ini kalau kita lihat beberapa waktu lalu sempat disebutkan alat tersebut hanya ada di Singapura.
Kemudian KNKT sempat menyatakan bahwa ada alat yang serupa yang memiliki arm.
Ataupun sejenis tangan gitu yang bisa mengangkut.
Dengan robot seperti itu untuk ke atas yang tentunya juga memiliki resiko-resiko lain.
Yang tentunya bisa diperhitungkan yang ada di Surabaya.
Namun memang proses pendatangan alat, kemudian bagaimana mengoperasikan alat ini.
Akan membutuhkan waktu yang lebih lama lagi.
Nah, 3 hari inilah menjadi hari yang nantinya menentukan apakah koordinasi.
Ataupun diskusi dengan pihak keluarga ini akan membuahkan hasil.
Kembali pada keluarga tentunya karena memang harapan dari untuk menemukan jenazah ini.
Menjadi harapan yang sudah berhari-hari kita tahu melihat bagaimana keluarga berharap.
Untuk bisa menyemayamkan anggota keluarga mereka dengan baik, Fani dan Rian.
Iya Roni, kita kalau misalnya sedikit mengarah mengenai topik perundingan.
Antara tiga pihak terkait ya, terutama oleh keluarga korban.
Kalau misalnya dari Roni sendiri, kelihatannya keluarga korban akan condong ke arah opsi yang mana?
Dan bagaimana kelanjutan dari proses pengangkatan ini?
Apakah ada batas waktu yang sudah ditetapkan oleh Basarnas dan juga mungkin dari Pemprov terkait?
Ya, kalau kita melihat kemarin bagaimana keluarga korban yang selalu bisa dikatakan standby.
Di posko utama yang dilakukan ataupun yang dibangun oleh tim SAR gabungan di Dermaga Tigaras ini, Fani.
Memang banyak sekali anggota keluarga yang berdatangan.
Mungkin masih belum semua untuk menampilkan ataupun menunjukkan.
Apakah keinginan mereka?
Namun memang ada sebagian besar dari mereka berharap untuk bisa mendapatkan jenazah dari anggota keluarga mereka.
Namun memang perundingan ini sebaiknya memang dilakukan sesegera mungkin untuk memberikan pengertian.
Tentunya ada kesulitan-kesulitan yang dihadapi karena memang 13 hari pencarian dan hari ini memasuki hari ke-14.
Bukan hal yang mudah untuk bisa mengangkat di kedalaman 455 meter.
Kabasarnas sendiri menyatakan ini menjadi pengalaman.
Baru di Indonesia termasuk di dunia untuk bisa mengangkat kedalaman yang di bawah di atas 100 meter selamanya.
Selama ini bila ada kejadian-kejadian serupa umumnya berada di lebih rendah dari 100 meter seperti itu, Fani.
Dan kalau kita contoh di Air Asia tahun 2015 lalu hanya berada di sekitar 40 hingga 50 meter saja yang masih bisa diselami oleh manusia.
Sementara untuk 455 meter ini penggunaan alat ataupun robot yang menjadi hal terpenting.
Penggunaan alat canggih ini pun juga bukan hal yang gampang.
Tentunya ini yang menjadi harus diberikan pengertian.
Condong ke mana dari pihak keluarga, tentunya ini bisa saja dalam kondisi mereka yang bisa dikatakan dalam kondisi berduka.
Ada emosi yang di sana yang kita mungkin bisa mereka perlihatkan.
Tentunya mereka bila diberikan informasi yang baik dan tentunya mereka juga melihat proses pencarian selama ini.
Karena beberapa pencarian dengan menggunakan KMP 1, KMP Sumut 1 dan KMP Sumut 2, terkadang juga ada pihak keluarga yang diajak untuk melihat.
Untuk setidaknya tahu bagaimana sulitnya.
Medan di Danau Toba ini untuk bisa mencari anggota keluarga mereka.
Fani dan Rian.
Baik, Roni Satria, koresponden CNN Indonesia.
Terima kasih sudah melaporkan.
Berarti memang masih akan berlangsung ya proses negosiasi tadi antara tiga pihak yang sudah disampaikan oleh Roni.
Tapi seharusnya ini juga pertimbangannya bukan hanya ini yang pertama di dunia katanya tadi dengan kapal tenggelam.
Tapi kalau bisa ini juga menjadi yang terakhir.
Anda tahu kapal ini tidak punya manifest penumpang, sehingga juga jumlah penumpang diangkut di kapal masih berdasarkan estimasi.
Ini juga menjadi salah satu.
Alasan mengapa ada beberapa atau lebih tepatnya sudah 5 orang yang sudah dijadikan sebagai tersangka dalam kasus tenggelamnya kapal Sinar Bangun 5 ini ya, Rian ya.